Kita ke Jakarta, 5 pengunjung Car Free Day diamankan petugas penegakan hukum karena membuang sampah sembarangan pada Minggu pagi.
Para pengunjung yang kedapatan membuang sampah ini dikenakan denda Rp100.000.
Petugas penegak hukum mengamankan sedikitnya 5 pengunjung Car Free Day yang membuang sampah sembarangan di kawasan Thamrin Sudirman, Jakarta.
Para pengunjung yang kedapatan membuang sampah sembarangan ini didata di posko penegakan hukum dan dikenakan denda langsung sebesar Rp100.000.
Meski terpaksa membayar denda, pelaku yang membuang sampah ini protes karena tidak ada tempat sampah di sepanjang kawasan Car Free Day.
Bahkan, selain menyiapkan tempat sampah, petugas juga diminta menertibkan pedagangnya yang menimbulkan sampah.

Ya bagus sih kalau emang ada peraturan begitu, saya bagus, saya dukung. Cuma ke depannya ya tolonglah untuk fasilitas juga harus memadai, nggak cuma peraturan yang diterapkan tapi fasilitasnya kurang memadai gitu aja, Mas. Oke, dengan Mas.
Namun protes Robert dibantah petugas penegak hukum yang menyebutkan tempat sampah tersedia pada setiap jarak 100.
Meter. Sebenarnya memang tidak boleh buang sampah. Jadi kalau mau buang sampah dipegang dulu.
Setelah mengetahui ada tempat buang sampah baru dibuang. Jadi tidak menjadi alasan bahwa tidak ada tempat sampah.
Tapi memang kita sudah sebar di setiap 100 meter ada tempat pembuangan sampah sebenarnya.
Sementara itu, denda Rp100.000 diberlakukan untuk membuat efek jera kepada pengunjung Car Free Day agar tidak membuang sampah sembarangan.
Galih Putra, Jakarta.